Ketimpangan, ketidakadilan masih menjadi pemandangan yang jamak di sekeliling kita.
Kita tidak sepatutnya tinggal diam.
Manusia sebagai anggota alam semesta.
Selalu dipanggil untuk berbuat baik.
Saya, Putri Demes, akan menemani Anda mencari jawaban atas pertanyaan mendasar dalam hidup.
Jika Tuhan Maha Pengasih, mengapa sebagian manusia menderita?
Dan apa yang seharusnya kita lakukan sebagai kaum yang cukup beruntung.
Satu bulan sejak tragedi Kanjuruhan.
lebih dari satu ratus tiga puluh nyawa bukan sekedar angka

Ini menjadi catatan buruk bagi sejarah sepak bola di Indonesia, bahkan di dunia.
Karena memakan korban terbanyak kedua di dunia setelah kejadian di Peru tahun 1964 yang lalu.
Bukan hanya mereka yang meninggal, mereka yang luka-luka berat juga sedang dalam masa pemulihan saat ini.
Kita tidak pernah menyangka bahwa olahraga yang seharusnya menyenangkan berubah menjadi duka.
Sepak bola Indonesia berduka.
Tragedi maut terjadi usai pertandingan Arema FC melawan Persebaya di Stadion Kanjuruhan, Malang, Jawa Timur, 1 Oktober lalu.
Sebanyak 135 orang.
Tewas akibat insiden ini.
Cerita pilu pun bermunculan di balik tragedi Kanjuruhan.
Salah satu cerita datang dari Muhammad Revo Septian.
Ia masih ingat betul kejadian malam itu.
Revo bersama 9 orang temannya mendengar dentuman suara tembakan gas air mata.
Sebanyak 6 kali ke arah tribun tempatnya duduk.
Di Tribun 12.
Di tengah kepanikan penonton, pria berumur 19 tahun ini sempat menyelamatkan beberapa suporter yang jatuh pingsan.
Revo juga sempat menyelamatkan seorang balita berumur 4 tahun.
Supporter Arema asal Gresik ini.
Mengalami patah tulang saat ia berjuang menyelamatkan balita tersebut di Tribun 12.
Revo saat itu tengah menggendong balita dan berusaha keluar dari kerumunan.
Namun naas, Revo justru terjatuh dan terinjak-injak supporter lain.
Tidak sampai di situ.
Besi tangga tribun 12 pun jatuh dan menimpa kaki kiri Revo.
Balita dalam pelukan Revo pun terlepas jatuh. Ya awalnya kan saya masih foto-foto itu ya. Terus ada tembakan itu, terus mencoba menyelamatkan diri semuanya. Terus awalnya kan.
Desak-desakan ya, sampai akhirnya roboh itu pagarnya.
Saat roboh itu balitanya udah lepas dari saya.
Revo sempat berpikir dirinya pasti mati.
Selain terinjak injak, tubuhnya pun dalam kondisi terbalik.
Menggantung dengan kepala berada di bawah karena kaki tersangkut besi.
Mukjizat pun datang.
Kaki yang tersangkut besi tangga akhirnya dapat terlepas.
Setelah besi tangga tribun 12 ambruk.
Akibat tak mampu menahan ratusan supporter yang berdesakan.
Kaki kiri Revo patah, namun ia selamat dari maut.
Revo tidak tahu lagi nasib balita yang ia coba selamatkan.
Dirinya berharap balita tersebut selamat dan dapat berkumpul kembali.
Bersama orang tuanya.
Kini Revo menjalani pemulihan di rumah kos yang ditempati bersama ibu, ayah, dan adiknya.
Di Desa Pogangan, Manyar, Gresik, Jawa Timur.
Selama 4 minggu terakhir, kedua orang tua Revo pun terpaksa menutup warung milik mereka.
Demi menemani anaknya untuk menjalani pemeriksaan.
Kini kondisi Revo kian membaik.
Ia tetap semangat untuk belajar berjalan di halaman teras rumah kosnya.
Meski trauma, namun Windy, ibu Revo, tidak bisa melarang anaknya untuk menonton pertandingan sepak bola.
Ia sangat memahami bahwa anaknya adalah penggemar sepak bola dan supporter sejati Arema.
Kalau nonton bola itu memang hobi ya kan. Mm. Kan.
Hobi kalau saya larang juga anak muda ya kan, saya juga pernah muda.
Kalau untuk tragedi ini ya seharusnya nggak sampai seperti ini sih.
Aparat itu lebih, kan mereka lebih tahu seharusnya gimana caranya nangani massa ya.
Revo hanyalah satu dari banyak korban tragedi.
Kanjuruhan. Ia tidak akan pernah lupa bahwa pengalamannya menyaksikan pertandingan sepak bola juga membawa luka.
Pertandingan sepak bola seharusnya menjadi hal yang menyenangkan.
Bukan membawa tangis dan duka.
Karena sesungguhnya tak ada sepak bola seharga nyawa.
Arema, Arema.
kalau belajar bercanda saja

Untuk berbuat baik. Selalu.
Selanjutnya, kisah yang sama.
Juga dimiliki oleh seorang pelatih.

Punya.
Kecukupan ataupun tidak punya wewenang.
Tetapi punya hati untuk melatih mereka.
Menciptakan calon-calon juara.
Sulitnya kita berlatih memang butuh kesabaran untuk membina usia-usia dini.
Karena karakter anak-anak usia dini dia masih labil.